Di mana kabar duka datang dari keluarga Ustadz Arifin Ilham, pengasuh Pondok Pesantren Az-Zikra tersebut meninggal dunia Rabu malam.
Dilansir detik.com, kabar itu disampaikan oleh Abdullah Gymnastiar atau yang akrab disapa Aa Gym melalui pesan singkat.
Ustadz Arifin Ilham meninggal di usia 49 tahun setelah berjuang melawan kanker getah bening yang diidapnya.
Kabar duka ini juga dikonfirmasi putra Ustadz Arifin Ilham, Alvin Faiz, lewat akun Instagramnya @alvin.
Ia menyatakan sang ayah akan segera dipulangkan dari Malaysia ke tanah air dan akan dimakamkan di pesantren Az-Zikra, Gunung Sindur, Bogor secepatnya.